Utang luar negeri Indonesia hingga akhir Juli 2018 sebesar 358 miliar atau sekitar 5,191 triliun rupiah.
Melambatnya pertumbuhan utang luar negeri disebabkan utang luar negeri sektor pemerintah.
Yang tumbuh lebih rendah dibandingkan dengan periode sebelumnya.
Pasca kenaikan Fed Fund Rate pada pertengahan bulan Juni 2018.
Pasar keuangan mengarah pada level equilibrium baru dan investor asing kembali masuk ke pasar surat berharga negara domestik.
Bank Sentral mencatat rasio utang luar negeri Indonesia terhadap produk domestik bruto pada akhir Juli 2018.
Rasio tersebut masih lebih baik dibandingkan dengan rata-rata negara peers.